Ya, setelah resmi mengumumkan akan mampir ke Indonesia, Coldplay langsung trending di mana-mana karena semua orang pengen nonton ya pastinya.
Nah, harga tiket pun sudah diumumkan oleh pihak penyelenggara.
Tentunya ini akan berpengaruh begitu ya terhadap kondisi kantong alias keuangan dari para penggemar Coldplay.
Nah, kira-kira seperti apa ini cara bijak untuk bisa mengelola keuangan di tengah gempuran konser-konser para penyanyi dan band besar seperti Coldplay di Indonesia?
Untuk membahasnya saat ini sudah bergabung bersama kami Mas Safir Senduk selaku perencana keuangan.
Selamat malam Mas Safir, apa kabar?
Selamat malam Fani, kabar luar biasa.
Saya juga dengar lihat cerita Anda, saya juga luar biasa nih. Konser-konsernya sudah mulai berdatangan lagi di Indonesia, ini luar biasa.
Betul. Dan yang paling menjadi pembahasan begitu di mana-mana adalah Coldplay ini yang baru mau datang nih ke Indonesia.
Setelah ditunggu-tunggu oleh banyak penggemar.
Nah, nggak sedikit juga nih Mas yang mungkin jadinya gara-gara hype-nya begitu atau animo yang besar terus langsung FOMO gitu.
Jadi pengen ikutan nonton karena ya secara Coldplay gitu loh ya.
Nah, bagaimana kemudian Mas Safir melihat hal ini?
Jadi kalau saya ditanya nonton apa enggak, intinya itu aja ya.
Kalau saya bilang, kalau Anda penggemar konser itu nomor satu, atau Anda memang ngefans sama lagu-lagunya, tidak hanya hafal fiksi aja gitu ya.
Udah gitu referennya aja gitu ya.
Atau Anda memang seneng atau mungkin penasaran lihat konser Coldplay itu di YouTube tuh emang luar biasa banget.
Nonton aja, nggak usah banyak pikir, nggak usah banyak tanya segala macam.
Tapi saya selalu bilang kalau Anda sebetulnya nggak ngefans ngefans amat, lagu-lagunya juga biasa aja.
Anda udah coba ngedengerin, kayaknya kok biasa-biasa aja, tetap feel-nya nggak ada, ya nggak usah nonton.
Masalahnya adalah banyak orang itu yang FOMO, fear of missing out, dia takut ketinggalan, itu nomor satu.
Dan ini lucu juga yang kedua.
Banyak juga anak-anak muda kita yang kadang mereka takut ketinggalan obrolan, ya out dari pergaulan hanya gara-gara dia nggak nonton Coldplay.
Ini lucu, banyak yang kayak gini seperti itu.
Maka saya bilang, tapi kalau itu nggak ngalamin itu, nggak FOMO, memang ngefans, seneng konser, hajar aja, datang aja, nonton aja.
Sikat gitu ya, Mas.
Oke, nah ini berbicara mengenai orang-orang FOMO, ini biasanya Mas yang nonton konser itu lebih banyak yang emang fans banget.
Atau yang justru
FOMO nih yang takut ketinggalan tadi biasanya?
Anda akan surprise, Fani, ngelihat bahwa setiap konser, kita nggak hanya ngomong Coldplay ya.
Nggak hafal juga gitu.
Tapi mereka datang kenapa?
Nomor satu karena mungkin teman-teman kantor yang ngajakin.
Nomor dua, circle terdalamnya itu ngajakin gitu ya.
Kita surprise, saya sendiri kadang surprise ngeliat ini kok banyak yang nggak ngerti gitu.
Tapi begitu datang, foto-fotonya yang banyak, instastory-nya yang banyak.
Dan menurut saya hal-hal kayak gini atau orang-orang seperti ini sebetulnya cuma memenuhin konser aja gitu ya.
Kalau saya bilang kalau Anda sebetulnya nggak ngerti, nggak ngefans ngefans juga, nggak usah lah datang karena FOMO.
Itu cuma menuh-menuhin makin banyak orang yang jadi mesti rebutan tiket seperti itu.
Iya, betul Mas. Karena memang tadi tidak hanya Coldplay ya, ke depannya juga banyak di konser-konser yang ada di Indonesia.
Dari penyanyi ataupun artis besar begitu.
Dan nonton konser ini juga pastinya nggak gratis ya Mas ya.
Ada biaya yang harus dikeluarkan mulai dari tiket, merchandise, dan lain-lain.
Nah, kemudian bagaimana nih Mas, kita supaya bisa mengelola keuangan agar tetap bisa menyalurkan hobi nonton konser.
Tapi at the same time kebutuhan sehari hari kita juga tetap terpenuhi.
Fani, kalau kita bicara hanya khusus Coldplay aja tapi uangnya belum ada, ya mungkin sudah agak susah.
Karena ya penjualan tiketnya bentar lagi.
tujuh belas kalau gak salah
Hari ini tanggal 12 mungkin ya, mungkin nabung udah nggak sempet gitu ya.
Tapi beberapa orang yang khusus kalau mau Coldplay ini aja mereka banyak memanfaatkan kayak promo-promo gitu ya.
Dan saya selalu bilang kalau bisa hindari itu bunganya luar biasa itu ya.
Tapi kalau kita bicara konser secara keseluruhan ya memang mesti disiapin.
Dan kita tahu biasanya kadang-kadang konser itu kita bisa tarik garis lurus.
Biasanya angkanya tuh ada range-nya lah.
Angkanya ada range.
Dan Coldplay ini yang paling mahalnya itu tadi seperti yang saya lihat dari Anda bilang tadi 11 jutaan kalau nggak salah ya.
Jadi anggap aja range nonton konser tuh katakan mungkin sekitar 2 juta, 3 juta, 4 juta, 5 jutaan gitu, mungkin udah yang bagus banget gitu ya.
Kalau di luar Coldplay loh ya.
Tapi mungkin ada yang namanya kelas festival, mungkin lebih murah tapi berdiri misalnya seperti itu.
Tapi intinya adalah siapin dari jauh hari.
Dan ketika kita siapkan dari jauh hari.
Maka biasanya konser-konser ini itu biasanya bisa terbayar.
Jadi jangan sampai nunggu misalnya gini.
Oh, Coldplay mau main, yaudah kita siapin uangnya sekarang.
Nggak gitu juga, tapi memang harus disiapkan dari jauh hari.
Sehingga nggak usah ngambil juga dari katanya ngambil dari dana darurat.
Kenapa? Karena darurat itu digunakan untuk bayar kebutuhan tidak terduga.
Siapa yang menduga Coldplay akan ke Indonesia kan gitu ya. Itu.
Iya, karena kalau kita melihat nih Mas di sosial media begitu.
Pasti ada aja yang berkomentar.
Ayo, sudah siap ini untuk saatnya melangadukan pinjam online seperti itu. Nah,
Dan banyak hal lain yang bisa diindikasikan sebagai memaksakan begitu.
Bahkan ada yang mau meminjam menggunakan dana darurat.
Seperti yang Mas Safir sebutkan tadi.
Bagaimana kemudian Mas Safir melihatnya?
Nah, kalau yang saya lihat adalah sekali lagi begini.
Banyak orang sebetulnya dia mampu, dia bisa.
Cuma memang cashnya itu memang belum turun.
Jadi kalau misalnya.
Tadi ceritanya adalah.
kalau tidak salah penjualan tiket coldplay itu adalah tanggal tujuh belas
Jangan lupa bahwa kebanyakan orang gajian itu tanggal 25 atau tanggal 1.
Dan banyak orang atau banyak karyawan itu sering kali dia tidak punya.
Dia tidak punya spare dana gitu.
Kalau dia benar-benar nunggu gajian.
Mungkin dia nggak kebeli tiketnya.
Jadi beberapa orang mungkin dia ada yang menggadaikan barang dulu.
Nanti begitu gajinya masuk dia tebus barangnya.
Kalau menurut saya kalau kayak begitu masih oke lah.
Karena mungkin menggadaikannya tidak banyak-banyak amat.
Nggak ketagihan gitu, mungkin masih oke.
Bahkan sebetulnya pinjaman yang berbunga tinggi menurut saya.
Mungkin masih oke-oke aja sepanjang mungkin masih satu atau dua.
Dan tidak ketagihan terlalu banyak.
Yang paling penting adalah pengendalian diri, saya pikir.
Dan memang saya harus akui Coldplay ini adalah one of the greatest music concert in the world gitu ya.
Jadi kalau memang kita ngefans, kita seneng, kita penasaran.
Nggak usah banyak mikir.
Tapi kalau memang kita mungkin nggak ngefans.
Nggak sreg sama lagu-lagunya.
Nggak usah datang untuk karena FOMO dan lain sebagainya.
Cuma menuh-menuhin acara pembelian tiket aja nanti.
Kasihan yang benar-benar datang karena hafal lagu-lagunya.
Datang karena benar-benar pengen tahu.
Berarti memang harus ada persiapan yang matang juga begitu ya.
Terencana sehingga tidak berantakan cash flow-nya begitu.
Nah, terakhir mungkin Mas Safir bisa di-share dong tips dan triknya.
Kira-kira seperti apa nih yang bisa kita lakukan jika kita ingin tetap menonton konser?
Tetapi di saat yang bersamaan kita tetap harus.
Ingat kebutuhan kita juga terpenuhi begitu.
Memang ada beberapa pengeluaran-pengeluaran yang mungkin harus kita korbankan.
Karena kadang-kadang seorang artis atau grup band yang memang mau konser di Jakarta.
Kadang-kadang itu tiba-tiba surprise saja.
Yes, kita mau konser gitu ya.
Dan tiba-tiba pembukaan penjualan tiketnya misalnya tinggal seminggu lagi gitu.
Dan uangnya belum siap.
Jadi memang uangnya harus disiapkan dari jauh hari.
Jadi salah satunya ada pengeluaran-pengeluaran lain yang memang harus dikorbankan.
Yang memang harus dikurangi. Nah, memang kembali lagi ke orang itu.
Dia banyak pengeluarannya tuh di mana.
Apakah di baju kayak.
Apakah di ngopi kek?
Apakah di restoran yang mungkin terlalu berlebihan misalnya.
Ada hal-hal yang mesti dia kurangi.
Salah satunya mungkin biaya entertain di luar konser.
Jadi dia mesti putuskan dulu entertain.
Entertain yang paling penting dalam hidup saya adalah konser musik.
Ya sudah, mungkin nonton bioskopnya mungkin agak dikurangi.
Mungkin ini cuma contoh saja gitu ya.
Mungkin entertain.
yang lain juga harus dikurangi
Karena supaya dia bisa fokus pada nonton konser musik yang menjadi values.
Ini yang menjadi goal dia.
Yang paling penting memang harus ada pengeluaran-pengeluaran lain yang harus dikorbankan.
Supaya dia nggak keteteran.
Berarti cermat ya untuk mengatur pos-posnya.
Baik, terima kasih Mas Safir Senduk selaku perencana keuangan sudah berbagi tips dan triknya bersama kami hari ini.
Terima kasih, selamat malam.